Ibu cuma butuh penjelasan kalian.
Kamu baru pulang juga.
Kok bawa rantang makanan kayak gitu?
Maaf Bu, kartu etolnya udah habis.
Tadi waktu bayar parkir di Luxor Apartemen, saya pakai uang ada di mobil, Bu.
Ya udah gak apa-apa.
Makasih ya Pak Udin.
Ya, misi Bu.
Tempat siapa itu, Ma?
Itu apartemen temannya mama.
Dia itu lagi sakit, makanya mama jenguk ke sana.
Terus mau bawain makanan.
Yaudah kamu masuk yuk.
Kamu kelihatan capek banget.
Gara-gara Pak Udin ngomong di mana apartemen Rizky.
Untung aku bisa cepat ngasih alasan dan Rizky bisa percaya sama aku.
Mulai sekarang gue gak mau bohong lagi sama ibu.
Gue harus jujur kalau gue mau pamit untuk kerja dan bukan kuliah.
Tumben ibu belum bangun.
Pasti karena kemarin ibu capek mikirin masalahku.
Kamu udah bangun, Put?
Ini badan ibu panas banget loh, Bu.
Ibu gak apa-apa.
Ibu tuh cuma butuh.
Istirahat ya.
Ibu pasti sakit karena kecapean ya, Bu.
Ibu tunggu ya.
Ini semua pasti gara-gara aku.
Kasian banget ibu.
Udah dari tadi gue nungguin usus goreng keluar.
Tapi dari tadi pintu kontrakannya masih ketutup rapet.
Badannya panas banget.
Gue yakin ibu demam pasti karena.
Karena mikirin masalah gue.
Ini semua salah gue.
Ibu pasti sakit gara-gara gue.
Gue udah salah banget.
Semua orang juga tahu kok ini bukan salah lo.
Lo gak mungkin kan bermaksud bikin ibu kepikiran.
Sampai ibu sakit.
Tapi orang yang paling bersalah itu gue, Batu Bata.
Tarik nafas. Lo buang pelan-pelan. Tarik nafas lagi. Lo buang pelan-pelan. Lo tenang dulu ya. Kan.
Karena lo panik kayak gini, itu gak akan nyelesain masalah.
Kita pikirin caranya supaya ibu bisa sembuh ya.
Tapi ini berat banget buat gue.
Gue yakin banget ibu sakit gara-gara gue.
Gue merasa bersalah banget batu bata sama ibu.
Harusnya gue gak bohongin ibu gue.
Lo jangan ngerasa bersalah.
Karena kalau ada yang salah di sini, itu adalah gue.
Gue orang yang paling bersalah, usus goreng.
Karena semua yang menimpa lo, semua masalah ini, itu semua kan karena gue.
Jadi biar gue yang bilang ke ibu ya.
Daripada ini semakin lebar, semakin panjang, lo tambah gak enak, ibu tambah sakit.
Biar gue aja yang ngomong ke ibu kalau ini karena gue.
Kalau lo ngomong sama ibu, semuanya akan makin panjang.
Pasti masalah ini menyebar ke mana-mana.
tapi dari pada ke
Ibu tadi dengar kalian berdua ngomong apa?
Apa yang menimpa Putri itu gara-gara kamu.
Bukan sakit.
Ibu harusnya istirahat di dalam.
Ibu gak apa-apa.
Ibu cuma butuh penjelasan kalian.